Wakil Presiden Jusuf Kalla memastikan proses hukum akan terus berjalan terhadap tersangka dugaan penistaan agama Basuki Cahayapurnama.
Jusuf Kalla optimistis aksi 2 Desember akan berakhir damai dan tidak berlangsung ricuh.
Kehadirannya bersama Presiden Joko Widodo dalam sholat Jumat berjamaah bersama peserta aksi 2 Desember diakuinya merupakan spontanitas.
Spontan tadi kita direncanakan bahwa toh rakyat dan kita yakin bahwa itu pertemuan damai dengan doa.
Jadi walaupun tentu Presiden mendengarkan apa yang niatnya dan tentu semuanya disalurkan ke jalur hukum.
Ya minta ditangkap Ahok, minta dia apa, keadilan, hukum.
Ya kita salurkanlah ke jalur ini kan segera ke pengadilan kan.
Ya kita salurkan.
Alhamdulillah seperti yang kita lihat semuanya damai.
Mudah-mudahanlah sebentar lagi mereka pada bubar, pulang ke rumah masing-masing.
Itu membuktikan bahwa kita semua bersama teman-teman itu dapat mempertahankan janjinya.
Komitmen yang ada ternyata dapat dipertahankan.